Saya Sari dari Rumah Sakit Kasih Ibu.
Ada apa ya, Mbak ya?
Saya menelpon Bapak untuk memberitahukan.
Bahwa besok jadwal periksa Alika.
Dengan Dokter Abimanyu diganti.
Menjadi pukul 6 sore ya, Pak.
Karena dokter ada operasi.
Jangan mikir yang aneh-aneh.
Bisa tanya sama Andin baik-baik.
Sebenarnya dia ada apa?
Siapa tahu Andin gak ada apa-apa.
Mama nungguin kamu dari tadi.
Mama sama papa mau bicara.
Sesuatu yang penting sama kamu.
Ya sayang. Hah? Udah.
Dia kaget loh, No.
Iya mah, tadi aku juga habis ketemu dengan Bu Rosa.
Mau ngapain?
Terus kamu bilang apa, Noh?
Enggak, tadinya kan ke situ.
Main sama Rena.
Terus Bu Rosa.
Tiba-tiba datang terus.
Ngajak aku untuk bicara.
Andin kenapa aku dan Andin bercerai.
Ya, aku bicara apa adanya.
Hubungan aku sama Andin harus berakhir karena.
Terus kamu juga bilang ke Rosa kalau Andin itu di penjara karena bunuh Roy.
Nggak etis.
Nggak mau melangkahi Andin untuk menjelaskan semuanya.
Justru aku kasihan.
Kalau harus aku yang jelasin Andin terpidana pembunuhan Roy.
Ya, Mama sih yakin kalau sekarang dia pasti lagi.
Pasti kacau pikirannya.
apalagi kalau dia masih di rumahnya
Kalau sampai dia tahu.
Kalau Andin itu udah bunuh Roy.
Pasti depresinya bakalan kumat lagi, Pa.
Mama tuh khawatir banget sama keadaan dia.
Ini Mbak Andin udah ketemu belum ya?
Sumarnonya aja sekalian.
Saya masih ingat kok, Bu Elsa.
Bapak tahu kan?
Ada orang yang lagi cari Bapak sekarang.
Saya sudah meninggalkan rumah saya.
Dan sampai saat ini.
Belum ada yang bisa menemukan saya.
Ingat perjanjian kita ya, Pak.
Jangan sampai bocor.
Kalau sampai bocor, kembalikan 500 juta itu.
Kok pintunya dikunci?
Buka pintunya, Sa.
Kok dikunci pintunya?
Iya sayang, sebentar ya.
Oke Pak, dengar saya ya, Pak.
Bapak harus hati-hati.
Dan jangan pernah sebut nama saya ke siapa pun.
Mending gue delete deh panggilan gue ke Pak Sumarno tadi.
Ini kenapa pintunya dikunci?
Kenapa pakai kunci pintu segala?
Kamu habis nelfon siapa?
Telepon temen aku.
Buat janjian besok pemotretan.
Kamu udah pulang?
Udah tadi habis dari rumahnya Aldebaran.
Setelah aku pikir-pikir.
Sikap aku ke Rena yang dingin kemarin sangat tidak pantas.
Rena gak salah apa apa.
Seharusnya aku nggak bersikap seperti itu.
Makanya aku datang ke sana.
Karena buat aku yang salah di sini hanya Andin dan juga Roy.
Ya, kamu benar.
Anak itu gak pantas nerima kesalahan orang tuanya.
Ya Mas, bentar.
Sayang, Mama mau bicara sebentar sama kamu.
Tadi Elsa nelfon siapa ya?
Elsa hapus telepon terakhirnya.
Kalau sampai Bu Elsa minta balik uangnya, saya harus hati-hati.
Halo Pak Sumarno, selamat malam. Saya Sari dari Rumah Sakit Kasih Ibu.
Saya menelpon Bapak untuk memberitahukan bahwa besok jadwal periksa Alika dengan Dokter Abimanyu diganti.
Menjadi pukul 6 sore ya, Pak.
Karena dokter ada operasi di pagi harinya.
Oke Mbak, baik. Makasih Mbak ya.
Ke kamar. Saya mau bicara sama Andi dan Al.
Rena ke dalamnya sama Miss Kiki.